Kembali di CNN Indonesia Newsroom, Kalimantan Selatan siap menjadi ibu kota negara Republik Indonesia.
Bahkan Pemprov Kalimantan Selatan mengklaim telah menyiapkan lahan sekitar 300 ribu hektare.
Hal ini disampaikan Gubernur Kalimantan Selatan Syahbirin Nur dalam acara Dialog Nasional tentang pemindahan ibu kota negara.
Wacana pemerintah pusat untuk memindahkan ibu kota negara Indonesia ke Pulau Kalimantan terus digulirkan.
Kalimantan Selatan adalah salah satu kandidat wilayah di Kalimantan yang digadang-gadang sebagai ibu kota selain Kalimantan Tengah dan Timur karena dianggap berada di tengah-tengah Indonesia.
Dalam dialog nasional ini disampaikan ada 7 kriteria dalam penentuan lokasi ibu kota negara yang baru.
Kriteria ini adalah secara geografis tempatnya berada di posisi sentral atau berada di tengah-tengah Indonesia.
Tersedia lahan yang luas milik pemerintah atau BUMN, lahan bebas bencana gempa bumi,
Gunung berapi, tsunami, banjir, erosi, serta kebakaran lahan.
Kriteria lainnya adalah tersedia sumber daya air yang cukup dan bebas pencemaran lingkungan.
Dekat dengan kota existing yang sudah berkembang, potensi konflik sosial rendah, dan memiliki budaya yang terbuka terhadap pendatang.
Dari 7 kriteria itu, Kalsel diklaim masuk hampir semua kriteria.
Gubernur Kalsel Syabirin Nur mengklaim Kalsel siap untuk jadi ibu kota.
Bahkan pihaknya telah menyiapkan 300.000 hektar lahan.
Meski begitu, gubernur menyerahkan keputusan di tangan presiden.
Menurutnya, meskipun nantinya pilihan akan jatuh ke provinsi lain,
Kalsel tetap akan mendapat imbas manfaat terutama dari sisi ekonomi.
Kesiapan kita tentunya berharap bisa memenuhi kriteria-kriteria yang menjadi standar.
Menjadi penilaian, menjadi acuan dari para.
Pengambil kebijakan kita di pemerintah pusat.
Tapi yang jelas kita berupaya maksimal mungkin menyiapkan yang menjadi kebutuhan daripada sebuah ibu kota negara.
Kepala Deputi Bidang Pengembangan Regional Kementerian PPN Bappenas,
Rudi S. Prawiradinata mengatakan.
Tiga provinsi di Kalimantan yang menjadi kandidat ibu kota ini mempunyai peluang yang sama.
Tinggal keputusan diserahkan kepada Presiden RI Joko Widodo.
Umum di Kalimantan sangat positif.
Saya katakan kan sangat dampak positif ke Kalimantan sendiri, tapi juga ke luarnya.
Kan sekarang Banjarmasin aja untuk pembangunan kan banyak sumber alam dari Sulawesi.
Kemudian bahan-bahan lain dari Surabaya.
Nah, bayangkan kalau nanti ada ibu kota baru di Kalimantan.
Apakah di Banjarmasin atau di Banjarmasin.
Di Kalimantan Selatan atau di provinsi yang lain.
Itu kan pasti pergerakan ekonomi sangat tinggi.
Pembangunan dari investasi-investasi akan ada di sana.
Rudy menambahkan, lokasi baru ibu kota negara memerlukan lahan 40.000 hektare.
Yang lokasinya akan ditentukan oleh Presiden Jokowi.
Setelah ditentukan, Bappenas akan mengkaji lebih dalam untuk desain ibu kota.
Sementara proses groundbreaking rencananya dilakukan pada 2000.
Sehingga pada 2024 sudah mulai pemindahan ibu kota.
Nanik Hayati, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.